Mama udah di rumah loh.
Ini aku lagi.
Bareng sama Oki.
Lagi ada urusan. Kenapa, mah?
Enggak, ini ada temennya mama.
Mau ketemu sama kamu, kamu bisa pulang nggak?
Teman apa teman?
Kamu tuh apa sih beneran ini temennya mama?
Mau ketemu sama kamu.
Aduh, tapi kayaknya Mondi gak bisa pulang cepet nih, mah.
Masih ada urusan yang harus diselesain dulu.
Ya udah deh, nggak apa-apa.
Jadi yang ini caranya misalkan.
Hah, ini keren banget.
Biar dia panas.
Ini loh, Mas.
Aku mau nunjukin foto ini.
Kalau Reva bisa dapetin cowok yang lebih baik.
Bagus, kamu kirim ke dia.
Karena Mas tidak ingin.
Kalau yang namanya Marissa berani merendahkan Reva.
Tenang, Mas. Kayaknya gue harus pakai nomor lain nih.
Reva mau ngomongin apa ya soal mama tiri?
Tapi kayaknya sekarang mama tirinya nggak ada di rumah deh.
Telepon aja kali ya.
Ini foto Reva sama siapa ya?
Ini kayaknya guru les private-nya Reva deh.
Waktu Reva cerita itu.
Tapi kenapa foto ini dikirim ke gua ya?
Apa jangan-jangan ini orang yang sama kali ya?
Kayaknya nih orang mau ngadu domba gue sama Reva deh.
Gue harus selidikin masalah.
Ayo Akang Abah.
Oh, jadi ini rumah si teteh manis teh.
Ih, Akang Abah jangan panggil teteh manis. Nggak enak didengar orang.
Atuh kalau begitu si rengginang manis aja.
Ah, itu lagi.
Oke, baiklah kalau begitu cukup teh anis saja.
iya gitu aja boleh

ya.
Masuk dulu yuk, mampir.
Ya saya mah yang penting sudah nganterin Teh Anis sampai rumah juga udah happy, udah tenang, udah ngeliat selamat sampai rumah.
Jangan begitu, Akang Abah. Ini kan udaranya lagi dingin.
Masuk dulu ke dalam, saya bikinin teh manis anget atau kopi ya.
Saya bukannya apa ya, kalau masuk ke rumah berdua aja kayaknya.
Saya teh asa kurang berapa meter.
Kita teh jaga jarak amannya.
Kecuali ada seat belt, saya pakai biar tidak kejedot nanti.
Ya nggak begitu, Akang Abah. Kan di dalam ada si Bibi sama anak saya. Aman.
Aman sih kalau begitu mah tidak apa-apa.
CCTV ada, bisa di playback kalau ada yang fitnah.
Nuhun teh, nuhun.
Mau minum apa? Kopi, teh manis?
Saya pilih teteh manis saja.
Teh manis maksud saya.
Oh, teh manis.
Dan mondinya kan belum pulang.
Yaudah, kamu bikinin teh manis ya buat tamu saya.
Aduh, anak saya belum pulang nih. Saya telepon dulu ya.
Oh iya, jangan buru-buru.
Maksudnya silakan.
Mama udah di rumah loh.
Ini aku lagi bareng sama Oki.
Lagi ada urusan. Kenapa, mah?
Enggak, ini ada temannya mama mau ketemu sama kamu.
Temen apa teman?
Kamu tuh apa sih, beneran ini temennya mama mau ketemu sama kamu.
Aduh, tapi kayaknya Mondi gak bisa pulang cepet nih, mah.
Masih ada urusan yang harus diselesain dulu.
Ya udah deh, nggak apa-apa. Tapi kamu pulangnya jangan kemalaman ya.
Oh ya tidak apa-apa, namanya juga anak cowok harus gone with the road.
Tidak apa-apa, nanti bisa ketemu lagi lah pokoknya.
Iya, silakan. Nih, teh manisnya.
Aduh, alhamdulillah saya terima.
alhamdulillah saya terima ini teh manisnya ya
Teh manisnya maksud saya.
Enggak, Bu, maaf.
Maafin ya, Parti.
Nomor ini sama sama orang yang kirim foto Alex sama Reva.
Berarti kemungkinan besar orang yang kirim foto Reva lagi dekat sama seseorang itu orang yang tinggal di rumahnya Reva.
Kalau bukan mama tirinya siapa lagi ya?
Gak mungkin papanya Reva, apalagi pembantunya.
Kalau
Mama tirinya yang kirimin foto ini.
Kenapa dia kirim foto ini ke gua?
Dari mana kalian malam-malam kayak gini?
Tadi kita habis dari base camp klub anak jalanan, Pak.
Terus abis nganterin Meli Megan sini, Pak, pulang.
Habis dari base camp.
Yan, Haikal.
Mending kalian tuh jangan terlalu banyak nongkrong dengan hal yang gak positif.
Kalaupun kalian punya klub.
Mending klubnya itu dimanfaatkan untuk melakukan hal yang positif.
Toh, Pak.
Insya Allah kok, Pak.
Ya, selama ini sih kita berkomitmen.
Kalau kita melakukan kegiatan itu ya nggak merugikan orang lain, Pak.
Kalau gitu yang penting jangan sampai merugikan diri kalian sendiri juga dong.
Bagusnya kalian itu ngumpul sambil belajar bareng.
Ya sekali sekali pengajian.
Denger ceramah, tausiah.
Insya Allah kalian juga punya pemikiran yang berbeda.
Oke juga tuh, Pak ya.
Jadi kalau gitu biar nanti saya bilang ke teman-teman yang lain ya, Pak.
Kalau enggak gini aja, Pak.
Gimana kalau Pak Amir yang bimbing kita?
Maksud saya, gimana kalau Pak Amir kasih les di base camp anak jalanan?
Wah, gue setuju tuh, Kal.
Oh iya, di klub anak jalanan itu kan ada uang kasnya.
Nah, kita rembukin aja buat bayar Pak Amir, Kal.
Ah, nggak perlu, Yan.
Kalian udah kayak sama siapa aja.
Yang penting kalian niat mau belajar.
Saya akan siap ngasih les matematika buat kalian.
Wah, wah, serius, Pak?
Ikhlas insya Allah lillahi ta'ala.
Kalau gitu biar nanti saya kasih tahu ke teman-teman dulu, Pak.
Tapi sebelumnya, makasih banyak ya, Pak. Sama-sama.
Ya udah kalau gitu saya duluan.
Siap. Ya, saya duluan ya.
Habis cari buku.
Yaudah saya duluan ya.
Waalaikumsalam.